Mudah-mudahan teh di penjara.
Nanti teh rumah ini kan milik saya seutuhnya.
Mang Ocatnya mana, Cek?
Iya, Cek, makasih.
Simbol apa yang ada dalam data bulan?
Bagaimana kalau ternyata catatan Ocat berisi daftar orang-orang yang pernah dilenyapkan?
Bagaimana kalau buku itu mencatat aliran dana, transaksi elektronik, dan sejumlah berkas-berkas rahasia?
Ini dia rahasia sebenarnya.
Datang bulan dibesar-besarkan hanya sebagai kamu.
aduh cak makasih ya
aduh cak makasih ya
aduh cak makasih ya
aduh cak makasih ya
aduh cak makasih ya
aduh cak makasih ya
Kamu harus segera ke sana membantu Irot.
Kita harus menemukan buku itu sebelum dimusnahkan oleh Kemet.
Siap, 01 komandan.
Pakai seragam Hansip atau CAI.
Ini undercover, seragam hansip.
Siap, 01 Komandan.
Tut, Tut, bangun.
Aduh, si mama jadi berantakan begini ah.
Tut, bangun Tut ah.
Masa jam segini udah lemes terus ditidur-tidurin lagi.
Perasaan kemarin sore-sore masih seger buger pas pulang dari papa kamu.
Kemarin tuh aku nggak puasa, Moms.
Kok bisa gak puasa gimana sih, Tut?
Coba duduk sini.
Yang bener. Kalau diajak ngomong sama orang tua tuh duduk yang bener.
Melek, matanya melek.
Kan kemarin aku udah sahur, Moms.
Terus pas aku ke Jakarta ke rumahnya Paps.
Paps ngajakin aku buat batal.
Soalnya si Paps juga lagi gak puasa.
Makanya sekarang tuh aku lemes, ngantuk, lapar.
Moms, makanya sekarang tuh aku lapar, aku haus, aku ngantuk, lemes, Moms.
Bentar lagi juga buka kok.
Namanya juga orang puasa.
Cuman juga harus tahan hati.
Kalau ada yang kesel-kesel ya harus sabar.
Ada yang bikin gak suka gitu, ya harus sabar.
Ya pokoknya intinya kalau orang puasa itu.
Segala sesuatunya tuh harus ikhlas.
Nggak boleh marah-marah.
Jam segini udah ngantuk.
Ada apa sih, Tin?
Mang Ocat. Mang Ocat kenapa?
Mang Ocit punya daftar datang bulannya semua perempuan di Ciraos.
Semua orang juga udah tahu, Ce.
Denger-denger sih ada.
Kalau nama aku ada nggak?
Kayaknya juga ada deh, Tut.
Kok bisa-bisanya sih Mang Ocad begitu sih?
Sembarang-sembarangan aja nyebar-nyebar jadwalnya datang bulan kita.
Ini kan kita sebagai perempuan gak bisa dong begitu.
Masa sebelah Maaf.
Situ tah.
Kita bukan cuma menahan lapar dan haus.
Tapi kita juga harus menjaga pikiran, hati, dan juga sikap kita, Moms.
Kalau ada orang yang bikin kesel.
Kita mesti.
Sabar.
Kalau ada orang yang ngejengkelin.
Kita nggak boleh marah-marah, Moms.
Tapi nggak bisa gitu, Tut.
Kalau ini kamu juga harus marah.
Masa setiap orang harus tahu kapan kita datang bulan?
Pusing aku, Mams.
Masalah buku Mang Ocat bikin resah.
Buku catatan datang bulan orang se-Ciraos.
Nanti teh ditangkap sama polisi.
Bawa bukunya sekalian.
Jangan cuma iya iya aja tuh.
Cepet sana ambil bukunya.

Tapi kan lama keringnya, In.
Mending keringnya lama Bu Yola daripada diintipin.
Iya juga sih.
Awas, jangan sampai jadi DPO.

Kang, jalannya ke arah sana.
Iya, Cak, makasih.
Penjarakan aja yang lama, Kang.
Diam di sini, jangan ke mana-mana.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Ngapain kamu, Ira?
Takut dia jadi DPO Pak Ustadz RW.
Dia tidak akan kabur.
Apa yang ada di kepala kamu?
Kenapa, Pak Ustadz?
Semua perempuan yang datang bulan kamu catat.
Itu kan idenya Pak Ustadz.
Apanya yang dari saya?
Kata Pak Ustadz saya harus inovatif.
Kalau orang kasih saran, jangan ditelan bulat-bulat.
Kalau diperintahkan orang, dianalisa dulu.
Dipahami, baru dijalankan.
Kan saya harus catat, Pak Ustadz.
Kapan saya harus nganterin pembalut?
Orang sekampung gaduh.
Gara-gara buku kamu.
Semuanya ada di sini.
Kalau nggak dicatat.
Takutnya lupa, Pak Ustadz.
Buku ini harus dibakar.
Jangan, Pak Ustadz.
Buku ini sudah bikin resah.
Jangan, Pak Ustadz.
Tinggal kamu pilih.
Mana yang mau dibakar?
Kamu atau buku ini?
Bukunya, Pak Ustadz.